Buat keluarga semuanya, terima kasih untuk doanya, semangatnya, motivasinya.
Semoga bisa menjadi berkat buat keluarga dan buat orang lain juga.
Terima kasih. Ya, makasih atas segala doa dan supportnya terutama.
Inilah ungkapan haru dan bahagia dari para guru honorer.
Yang dinyatakan lulus dari hasil seleksi kompetensi tahap 1.
Guru Pegawai Pemerintah dengan Perjanjian Kerja atau P3K.
Dengan perjanjian kerja ini, para guru akan mendapatkan gaji dan tunjangan.
Tidak jauh beda dengan guru berstatus ANS.
Namun karena statusnya kontrak, mereka tidak mendapatkan pensiun.
Yulita Sinaga, guru honorer matematika di SMPN 43 Jakarta,
Sudah menanti selama
Tahun setelah status honorer guru berubah menjadi aparat sipil P3K.
Memiliki jaminan kesehatan yang jelas gitu, terutama juga untuk keluarga.
Kemudian yang kedua ya bisa mengabdi lebih lagi.
Tentunya dengan kita menjadi pegawai tetap kan lebih banyak lagi ya hal-hal yang bisa kita lakukan.
Bisa lulus selama 18 tahun menanti.
Rasa syukur juga dirasakan guru IPA di SMPN 4.
Meski baru 3 tahun mengabdi sebagai guru,
Ia mencoba untuk mendaftarkan diri sebagai guru tetap untuk membahagiakan orang tua.
Saya bersyukur setiap ada kesempatan saya coba.
Mudah-mudahan bisa menjadi guru di masa datang yang akan lebih baik lagi.
Setelah menyandang status tersebut.
Karena kan mungkin orang tua juga berharap ya.
Menaruh harapan, jadi kalau memenuhi harapan orang tua kan juga senang.
Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Nadiem Makarim.
Mengucapkan selamat kepada seluruh peserta yang lulus tahap 1 pegawai pemerintah.
Dengan perjanjian kerja hari ini, 8 Oktober.
Ada 173.329 peserta yang lulus.
Jadi dengan sangat bahagia, saya mengumumkan pada ronde pertama ini.
Dan jangan lupa, masih ada ronde kedua dan ketiga di tahun 2021.
Dan tahun depan pun akan ada ronde-ronde lagi.
Tapi di ronde pertama saja, dari 322.665 formasi yang dilamar oleh guru,

Jadinya, dengan ronde pertama, baru saja ronde pertama dari ini,

Bagi yang tidak lulus akan diberikan 3 kali kesempatan tes seleksi pada tahun depan.
Pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja adalah warga negara Indonesia.
Yang memenuhi syarat untuk diangkat berdasarkan perjanjian kerja.
Dalam rangka melaksanakan tugas pemerintah.
Dengan adanya status baru ini, kesejahteraan guru baik
Gaji akan.
Setara dengan pegawai negeri.
Selain itu, para guru juga mendapatkan kesempatan pelatihan guna mengembangkan kemampuannya. Nova Nayantaka, Fikri Adin, Jakarta.